Asmara antara istri tersangka dengan korban sudah terjadi kurang lebih 8 bulan.
Dan dalam perjalanannya memang oleh tersangka pernah mengingatkan baik kepada istri tersangka maupun korban.
Namun atas permasalahan tersebut telah diselesaikan secara musyawarah.